Masike doseo.
Sudah siap liburan ke Korea lagi?
Saatnya berkunjung ke Pulau Nami.
Sepanjang perjalanan dari dermaga Gapyeong
Kita akan menyusuri sungai terpanjang di Korea Selatan.
Yaitu Sungai Han.
Untuk berkunjung ke Pulau Nami yang terletak 63 km dari Seoul ini,
Tiket masuknya 16.000 won atau Rp192.000.
Ini mencakup biaya naik kapal dari dan ke Pulau Nami.
Yang datang tiap 15 menit sekali.
Serta semilir angin.
Siap menyambut pengunjung.
Begitu tiba di pulau seluas 460.000 meter persegi ini.
Tentu syahdu dan memesona.
Jauh dari hiruk pikuk ibu kota.
Pulau ini dikenal sebagai lokasi rehat dan bersantai.
Dan yang pasti buat pencinta drama Korea,
Tentu gak asing dong dengan lokasi yang satu ini.
Ini adalah spot paling ikonik yang ada di Nami Island.
Jadi kalau berkunjung ke Nami Island tapi belum foto di sini,
Rasanya kurang lengkap.
Nah, tempat ini menjadi luar biasa.
Karena menjadi lokasi syuting dari drama Winter Sonata.
Popularitas drama yang pertama kali tayang tahun 2002 ini.
Membuat sejumlah lokasi syuting disulap menjadi spot foto.
Sadar akan potensi wisatawan muslim yang terus meningkat.
Berbagai fasilitas ramah muslim juga disediakan.
During the winter and coming.
Back here in a different
Season, seeing it from
A different perspective. It's a
ini tempat yang indah
I recommend it to
Anyone who'd like to come and visit.
Yeah. Yes, especially for
It's very Muslim.
Friendly. There are a few restaurants, I believe, that you can come and visit.
Saya mau lanjut makan siang dulu.
Untuk menutup rangkaian perjalanan hari ini.
Iga ayam khas dari Chuncheon ini dibakar.
Setelah dibumbui dan dimarinasi dengan kecap manis.
Dan saus gochujang ala Korea Selatan.
Nah, jadi itu emang harus sering dibolak-balik ya.
Saus gochujang merupakan hasil fermentasi cabai dan beras ketan.
Ini udah mulai wangi banget ya.
Jadi yang merah-merah ini saya mau ambil.
Ini saus gochujangnya.
Saya taruh di atas selada.
Ini taruh di sini.
Kemudian karena saya nggak terlalu suka pedas,
Jadinya saya tambahin mayones untuk netralisir rasa pedasnya.
Terus baru saya kasih bawang putih.
Bismillahirrahmanirrahim, langsung dimakan.
Belum kenyang juga?
Untuk mendampingi makan siang kali ini, saya pesan menu mie dingin.
Mie yang dimasak dengan kuah air dingin dan disajikan dingin.
Sudah pernah coba belum?
Sini ada mie, terus ada saus gochujangnya juga.
Ada potongan nori, ada kol.
Sekarang kita mau coba.
Emang yang jadi dominan rasa adalah gochujangnya ya.
Perut kenyang, pikiran tenang, dan hati senang.
Semuanya lengkap didapat saat wisata ke Pulau Nami.
Mayfrey Syari, Robi Bahtiar, Korea Selatan.